Usai keputusan Mahkamah Konstitusi, calon wakil presiden nomor urut 01 Maruf Amin.
Langsung bertolak ke kediaman di Pesantren An-Nawawi, Tanara, Banten.
Seperti biasa, setiap pagi Ma'ruf dan istri berolahraga jalan kaki selama setengah jam.
Produser lapangan CNN Indonesia Abdurrahim berkesempatan.
Mewawancarai secara eksklusif bersama Ma'ruf Amin.
Dalam perbincangan tersebut, Ma'ruf berpesan agar tidak ada lagi perpecahan.
Akibat perbedaan pandangan politik setelah usai keputusan MK. Ya, saat ini saya sudah bersama dengan Wakil Presiden Indonesia terpilih, Kiai Haji Ma'ruf Amin bersama istri. Assalamualaikum Abah, Bu Nyai, apa kabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Bu Nyai, apa kabar, Bu? Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Ini saya mau tanya, Bah, gimana
Kemarin MK sudah memutuskan untuk menolak gugatan dari Pak Prabowo dan juga Pak Sandiaga Uno.
Itu artinya MK setuju dengan keputusan KPU yang menetapkan pasangan calon.
Pak Jokowi dan juga Abah resmi sebagai presiden dan juga wakil presiden Indonesia.
Yang ke apa tanggapannya, Bah?
Ya, pertama tentu kita bersyukur ya bahwa MK telah berhasil.
Menetapkan, artinya menolak gugatan secara keseluruhan.
Dan menyepakati keputusan itu juga secara keseluruhan.
Anggotanya 9 artinya kompak.
Dan buat saya ini satu penyelesaian yang sangat bijaksana.
Sesuai dengan koridor hukum dan juga berdampak.
Kepastian dan kemaslahatan gonjang-ganjing yang selama ini menjadi.
Perdebatan sehingga bisa diakhiri.
Dan berarti kita bisa memulai untuk membangun kembali bangsa ini secara bersama.
Karena itu saya memandang bahwa keputusan MK itu tidak hanya memenangkan satu pihak sebenarnya.
Tetapi justru untuk seluruh rakyat Indonesia.
Karena itu buat saya.
Ya, ini satu keputusan yang kita harapkan dapat menyatukan kembali seluruh bangsa.
Untuk membangun bangsa dan sebagai bangsa yang utuh.
Terus itu juga ke proses pemilu kan kemarin jalan cukup panjang ya, Pak ya.
Dari penetapan.

Calon presiden dan juga wakil presiden, terus juga kemudian kampanye pemilu, kemudian juga keputusan menunggu keputusan KPU dan juga kemarin MK.
Gitu ya. Ini setelah MK menolak gugatan kemarin, gimana rasanya, Bang?
Ya, rasanya menurut saya itu plong gitu, lega gitu.
Ya, artinya semua persoalan yang selama ini belum ada kepastian, sehingga memberikan peluang terjadinya semacam konflik, katakanlah seperti konflik ya, tidak ada kepastian, itu bisa diakhiri.
Nah, ini menurut saya itu keputusan MK dan dapat menyelesaikan tepat pada waktunya sesuai dengan jadwal.
Ya, itu sesuatu yang anugerah buat saya itu.
Kemudian juga proses demokrasi kemarin juga berjalan cukup panjang begitu ya, Bah ya. Kita juga tidak bisa menghindari bahwasanya memang ada perpecahan politik antar kedua kubu 01 dan 02.
Ini Abah harapannya dan gimana caranya untuk menyatukan kembali rakyat Indonesia yang kemarin sempat terpecah belah gitu, Bah?
Ya, tentu sebagai satu peristiwa kontestasi, adanya persaingan pasti itu ada semacam persaingan ya, ada yang kalau kita tidak bisa mengendalikannya itu bisa jadi menimbulkan, menjadikan perpecahan.
Tapi menurut saya alhamdulillah masih kita bisa mengendalikannya.
Kemudian juga bagaimana ke depan, ya kita membangun kembali keutuhan, melakukan rekonsiliasi antara kelompok-kelompok ini.
Jadi kita bangunlah salin pengertian dan saya berharap bahwa masing-masing yang merasa dikalahkan itu ya legowo, karena ini memang sesuai dengan koridor konstitusi.
Dan yang dianggap menang misalnya juga tidak merasa kemudian mengenyampingkan kemudian pihak-pihak yang kalah itu.
Karena itu upaya rekonsiliasi ini menjadi sesuatu yang tidak bisa tidak, ya niscaya lah yang harus kita bangun.
Karena kita kan tidak mungkin membangun negara sendirian.
Kita harus secara bersama, utuh, dan semuanya saling mendukung.
Dalam waktu dekat ada.
Rencana untuk ketemu sama Pak Prabowo sama Pak Sandi, Pak?
Itu sangat diperlukan.
Perlunya ada pertemuan itu untuk rekonsiliasi.
Itu sesuatu yang tidak bisa tidak boleh tidak ada ya.
Sehingga sepertinya masih ada celah gitu.
Ketegangan itu masih ada.
Ini yang kita harus kita cairkan, kita hilangkan.
Sebab kita membangun dalam suasana ketidakkompakan, ketidaksatuan itu sesuatu yang akan menghambat.
Padahal kita ingin mempercepat proses pembangunan ini menuju kesejahteraan bangsa.
Kemarin Pak Prabowo dan juga Pak Sandi menyatakan menerima hasil putusan MK. Ini tanggapannya gimana, Pak?
Perlu kita hargai ya.
Itu satu artinya sikap kesatria lah.
Dan itu saya kira memang harus semua putra bangsa ini bersikap seperti itu.
Ini emang setiap hari jalan pagi nih, Pak?
Ya kalau lagi di sini.
Ya kan saya baru tadi malam ke sini.
Kalau ada di sini jalan pagi saya.
Itu sampai ke mana gitu. Untuk di kalau.
Di Jakarta ya di sekitar Taman Kodok, itu Taman Menteng namanya.
Ini saya boleh tanya Ibu, Pak, terkait gimana Bu Nyai, gimana tanggapannya selama ini mendampingi Abah sampai sekarang?
Perasaannya gimana, Bu?
Ya, alhamdulillah, biasa aja, senang.
Ya biasa aja, nggak ada apa-apa, biasa aja.
Tapi insya Allah tenang terus ya.
Pokoknya apa pun keputusannya kita.
Serahkan, kita ikhlas.
Kalau menurut Ibu, Abah sekarang gimana?
Lebih fresh, lebih sehat atau lebih
Alhamdulillah sehat sekali ya, Pak.
Sehat sekali dan tenang.
Kami berdua sama-sama menikmati masa-masa setelah kampanye kan tidak banyak kegiatan ya.
Kami menikmati di rumah dengan jalan pagi, terus olahraga kecil gitu.
Ya menikmati aja semua.
Dan semoga Abah selalu sehat ya, Ibu.
Dan Ibu juga selalu sehat dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa.
Abah dan juga Bu Nyai, terima kasih banyak atas waktunya wawancara sama CNN Indonesia.